Oke, masih di Showbiz Corner, CNN Indonesia Connected, masih bersama saya Tiffany Raitama dan si cantik Tiara Andini.
Oh iya, kakak, kakak, kakak. Benar, benar, benar.
Kita balik lagi ngomongin soal tadi kan udah single apa Menjadi Dia. Sekarang ngomongin soal albumnya Tiara.
Penantian ya setelah rilis lagu satu persatu, akhirnya keluar tuh Tiara Andini as album perdana.
Gimana? Puas nggak ngelihat pencapaian kamu?
Kayaknya kita sebagai manusia nggak boleh cepat puas ya, Kak, katanya.
Dan pastinya dengan pencapaian aku saat ini, aku pengen menjadi pribadi yang berprogres.
Jadi ke depannya aku nggak mau jadi manusia yang cepat puas, jadi aku mau belajar.
Belajar lagi, jadi lebih baik lagi, lebih banyak karya lagi.
Oke, jadi memang kamu sadar perjalanan kamu masih panjang.
Ya kan? Jadi apa yang kamu dapatkan selama ini mungkin salah satunya yang membuat, mungkin saya boleh minta coba buka.
Kemarin itu kamu terpilih sebagai Spotify Equal Artist Indonesia.
Desember kalau nggak salah ya.
iya desember kemarin
Kamu ada di New York.
Kamu tiba-tiba terpampang di sana, di billboardnya Times Square.
Oh, tentu tidak.
20. 20.
Kamu udah nyampe sana.
Ya itu Kak, alhamdulillah bersyukur banget ya atas pencapaian ini, atas dukungan Mutiara pastinya.
Teman-teman semua yang udah dengerin lagu aku, menikmati karya-karya aku.
Jadi waktu itu aku malamnya aku dikabarin katanya aku udah terpampang di sana, tapi masih belum. Kamu

Nggak tahu, nggak tahu.
Gitu. Jadi masih simpang siur gitu nih, beneran gak sih? Karena masih belum dikasih dari officialnya gitu.
Abis itu ya udah aku tinggal tidur karena udah kelamaan overthinking gitu ya kan, bangun-bangun tiba-tiba udah rame tuh, udah dikasih tahu.
Official udah ada di sana di New York gitu, langsung ya. Ah, beneran merinding.
Sayang harusnya bisa terbang langsung gitu ya untuk selfie sendiri yang ada di sana gitu.
Wah, itu keren banget.
tuh harapan aku gitu ya kan
harapan tahun ini semoga
Oke, ini dia ya.
Oke, ini dia. Nyampe lah langsung Tiara ke New York, ke Times Square yang ada di sana. Mungkin kamu masuk jajaran musisi muda di umur-umur under 20 yang akhirnya bisa menembus di Times Square kayaknya.
Berarti project project kamu ini kan udah keluar nih, apa, album perdana ya kan.
Ke depannya gimana, Ti?
Ini soal musik atau yang lainnya?
Musik dulu deh.
Wow, kalau musik ya pastinya aku berharap banget di tahun 2022 ini aku sebagai penyanyi yang udah punya album, masa nggak tour ya kan?
Pengen banget tour sih.
Jadi aku berdoa, kita semua berdoa bareng-bareng semoga pandemi cepat reda, cepat selesai gitu kan di tahun 2022 ini. Jadi aku bisa mengunjungi kota-kota kalian gitu ya kan.
Bisa ketemu langsung.
Termasuk ini banyak juga di apa namanya, di media sosial gitu yang pengen kamu melebarkan sayap kamu ke Korea. Karena kamu sangat related dengan Korea.
Iya nggak sih? Kemarin kan juga cover sama Artsy tuh. Eh, apa cover apa maksudnya duet sama Artsy. Iya.
Ya kan, bahaya. Ada yang bahaya versi Korea.
Iya, kalau ngomongin Korea aku bakal heboh banget sih karena.
Emang di sosmed orang-orang juga udah pada tahu aku gila banget sama Korea dari musiknya, dari makanannya, dari semua dance-nya aku addict banget.
Oke, untuk target selain musik? Kayak sama Korea.
Tahun ini insya Allah kalau semua lancar ya akan tayang film perdana aku nanti. My Sassy Girl. Sassy Girl.
Oke, di bulan?
Ah, kurang tahu tuh.
Itu masih masih masih masih bocor.
Masih rahasia ya pokoknya.
Bukan rahasia, emang nggak tahu.
Tapi kan kamu sekarang udah terjun ke dunia acting.
Ya kan? Jadi kamu lebih mau dikenal sebagai Tiara Andini yang as musicians, ya, sebagai penyanyi atau aktris?
Artis nggak sih?
Jadi kayak bisa semuanya mungkin ya kan?
Ini smart loh ini.
Kanan kiri oke selama ada di track yang benar, ada di jalur yang benar.
Bisa memberikan positif ya, dampak positif untuk masyarakat juga.
Oke, thank you banget Tiara. Sukses 20 tahun perjalanannya masih panjang banget. Kita yakin Tiara akan jauh lebih besar dari yang sekarang.
Kita lihat gimana karirnya seorang Tiara Andini. Kita harapkan nggak cuma di nasional scope Indonesia saja, mungkin bisa nanti go internasional.
Korea mungkin. Nanti kita ke Korea bareng kali.
Oke, thank you banget Tiara.
Ya.
Sehat selalu ya.